Senin siang, Direktorat Jenderal Perhubungan Laut Kementerian Perhubungan.
Menginspeksi kesiapan kapal penyeberangan penumpang di Pelabuhan Merak, Banten.
Inspeksi ini sebagai persiapan arus mudik Lebaran 2017.
Inspeksi dilakukan Direktorat Jenderal Perhubungan Laut bersama manajemen ASDP.
Pelabuhan Penyeberangan Penumpang Merak.
Inspeksi meliputi tes radar transponder.
Kelaikan geladak kendaraan hingga tes alat pemadam kebakaran dan alat keselamatan individu.

Meski kapal sudah dinyatakan siap beroperasi 100%.
Kementerian Perhubungan mengakui evaluasi paling besar justru ada di tenaga operasional.
Atau anak buah kapal yang masih kurang menguasai teknis pengendalian kapal.
Meski begitu, Kementerian Perhubungan optimistis dapat menerima lonjakan penumpang.
Yang diperkirakan akan naik 3% dibanding 2016.
Ya, ada yang bagus, ada yang seperti ini, kita berlayar boleh tapi dengan catatan.
Ada yang beberapa yang kondisinya mungkin karena itu.
Karena kurang latihan, harusnya kan drill latihan emergensi itu kan satu bulan sekali harusnya di kapal terus dilakukan.
Apalagi kapal penumpang itu sesering mungkin setiap kapal berlayar harus melakukan latihan.
Tapi kan kalau kapal-kapal ini kan cuma beberapa jam.
Ya, mungkin seminggu sekali kapten melakukan pelatihan-pelatihan di atas kapal.